Kalau harapan saya sih agar makin banyak yang main skateboard sih intinya. Karena skate sendiri itu
Membawa hal sesuatu yang positif. Kita punya hubungan dengan beberapa orang tanpa harus mengenal orang.
Atau mengenal nama. Gitu. Sama skater high five. Itu nggak ada istilah kayak ras gitu, kayak gender atau.
Apa pun itu. Memanfaatkan.
Olahraga skateboard di Indonesia sebagai peluang bisnis. Nah, kalau sudah becek, apalagi
Mereka. Tetapi itu ada solusinya. Akhirnya para skaters berinovasi untuk tetap bisa memainkan.
Trik-trik jahil mereka di papan skate, walaupun tidak bisa dengan ukuran real ataupun ukuran.
Sebenarnya. Akhirnya fingerboard lahir dan ternyata ini diterima luas oleh skaters di
Seluruh dunia. Dan memanfaatkan peluang ini, seorang anak muda asal Jakarta memanfaatkannya.
Sebagai ceruk bisnis dengan omset yang menggiurkan. Erwin. Halo, Mas. Halo. Kita nggak bisa ya main di skatepark yang
Iya, kita nggak bisa nih, kondisinya licin dan agak berbahaya. Basah gini ya. Mungkin kita bisa langsung main.
Di skatepark Kemang. Nah, di sana ada sedikit indoor, iya. Oh, ada di sana ya. Oke lah, langsung aja kita cek ke sana ya. Oke, siap.
Sebagai penggemar olahraga skateboard, Erwin tidak sekedar bermain skateboard sebagai pengisi waktu.
Skateboard juga menjadi ajang bersosialisasi. Jadi ini mulai suka bermain skateboard itu dari kapan sih?
Sebenarnya? Itu sih hobi-hobi SMA lah ya. Hobi-hobi SMA ya. Dulu kayak zamannya Tony Hawk Pro Skater.
Kita terinspirasi lah, wih kok bisa kayak naik atas besi gitu-gitu. Oh, dari zaman itu ya? Nah, itu kayak seru banget. Terus ada
Salah satu teman yang suka main juga kan. Akhirnya coba gabung, nongkrong. Sampai.

Skateboard mulai berpikir bahwa skateboard Indonesia ini bisa dijadikan salah satu bisnis.
Dan olahraga itu memang bagian penting buat hidup kita juga selain pola makan ya.
Jadi akhirnya ya saya akhirnya tetap olahraga dengan skate, sampai akhirnya saya dapat kesempatan atau peluang bisnis di situ. Oke, ya, benar, benar, benar, benar, setuju, setuju. Heeh, heeh.
Tahun 2009, Erwin memutuskan merintis usahanya.
Saat itu, ia masih berstatus karyawan di sebuah perusahaan advertising.
Akhirnya 2010 saya mutusin untuk terjun ke bisnis.
Dengan peluang ya sepertinya pemesanan atau order itu cukup banyak.
Terus unik juga, Karena nggak semua pemain yang ada di Indonesia itu. Unik juga.
Gimana sih sebenarnya kalau di luar itu tantangannya untuk bermain skateboard seperti?
Justru di luar itu jauh lebih adrenalinnya banget karena dengan bentuk obstacle yang tidak standar gitu.
Kalau di skatepark kan quarter seperti ini.
Udah ketahuan ya.
Tapi kalau street itu ketemu floor yang sesuai batu bata atau bata blok, konkret, kita nggak tahu.
Tapi di situ tantangannya.
Tantangannya di situ ya.
Ini gimana nih cara nariknya?
Ah, akhirnya bisa. Top, akhirnya bisa.
Yolah kalau gitu, sana ya.
Kita lihat.
Bermain skateboard memang tidak sepenuhnya aman.
Oleh karena itu, tidak semua orang dapat melakukan olahraga ini.
Tapi, seiring semakin diminatinya skateboard di tanah air, sejumlah tempat berlatih bermunculan.
Bahkan kini, anak kecil pun dapat dengan lincah memainkan sejumlah trik dari permainan papan luncur ini.
Selain itu, ada juga kondisi-kondisi tertentu yang akan menambah risiko kecelakaan dalam melakukan olahraga yang lahir di era tahun 1930-an ini, yaitu di street area.
Kalau kita berbicara mengenai bermain skateboard di arena outdoor itu seperti apa tantangannya?
Pasti kan berbeda dong dengan main di skatepark yang udah ketahuan obstacle-obstacle-nya gitu.
Kalau di street atau outdoor tuh lebih ke tantangan kayak floor.
Flora yang berbeda.
Terus dengan kondisi security tentunya.
Security ini maksudnya diusir security?
Ya, itu biasalah.
Karena nggak boleh, nggak boleh gitu.
Ya mungkin security juga nggak.
karena kan mereka biasanya seperti itu

Itu justru kalau nggak ahli lebih beresiko ya.
Jadi mereka rata-rata kalau untuk ke street tuh memang udah menguasai obstacle di skatepark.
Mereka tahu basic jatuh, terus tahu melakukan sebuah triknya.
Jadi lebih cepat lah untuk melakukan di street itu.
Memang tidak semua area membolehkan para skaters memainkan papan mereka.
Hal inilah yang membuat Erwin dan teman-temannya selalu melakukan survei terlebih dahulu.
Jika sudah berurusan dengan security,
Maka mereka akan memilih area lain yang lebih aman.
Itu cuaca faktor utama sebenarnya. Faktor utama.
Kayak nggak mungkin kita main.
faktor utama ya
gak mungkin kita main skate gitu
Di mana kita harus kayak porsir tenaga, terus dengan kondisi hujan.
Dan kondisi papan juga akan sayang.
Karena kan ini kayu kan, biar gimana pun ini kayu.
Oh, bisa melapuk gitu ya. Ah, bisa lembab.
Ada punya umur.
Jadi kalau biasanya anak skate itu kalau hujan sih mainnya fingerboard.
Kayak mainan tapi ya.
Ya, memang ini mainan.
Tapi dimainkan dengan cara yang sama.
Itu ya permainan ini mulai banyak dimainkan oleh para skaters di tanah air itu sejak tahun berapa?
Itu mulai diterima itu 2009 di mana mulai bisnis saya.
Akhirnya mereka kenal.
Wah, ini kayaknya seru juga.
Ada beberapa skater memang main ini.
Dan ada beberapa juga bukan skater tapi mereka main fingerboard.
Oke, dan akhirnya itu membuka peluang.
Buka lahan bisnis saya.
Ini cara memainkannya.
Gimana sih? Ini basicnya sih sama kayak SC, tapi saya tunjukin aja langsung.
Karena butuh arena khusus.
Butuh warna khusus, nggak bisa di sini ya?
Nggak bisa, ini terlalu besar udah.
Berarti ini solusi kalau hujan.
Atau emang cuaca agak bersahabat gitu.
Tak hanya penggemar olahraga skateboard yang tertarik.
Masyarakat awam pun, khususnya anak-anak muda juga tergoda menjajal fingerboard.
Rendahnya resiko kecelakaan dan aneka trik menarik membuat fingerboard berhasil mendapat.
Pasarnya sendiri.
Namun, Erwin tidak langsung terjun memproduksi fingerboard.
Ia lebih memilih memproduksi obstacle atau rintangan yang dibutuhkan oleh para pemain fingerboard.
Saat mendesain rintangan tersebut, Erwin tetap berpatokan pada ukuran real dari rintangan standar skateboard.
Namun ia mengecilkannya ke skala 1 banding 10.
Yang pesan pertama kali siapa?
Pembeli customer pertama kali?
Customer sebenarnya ada teman kuliah.
Ketika itu saya bikin untuk pribadi.
Oh, untuk pribadi. Pribadi.
Terus saya, "Bang, bikin ini ini."
Saya foto itu kan dengan bangga kan.
Terus saya mainin.
Terus tiba-tiba ada yang datang.
Wah, ini boleh nih.
Langsung hari itu juga langsung dibeli.
Langsung dibeli. Terus ya udah deh, ntar bikin lagi.
Ingat nggak jual berapa waktu itu?
Itu sekitar 350.
Iya, ada banyak obstacle.
Kurang lebih seperti ini.
Oh, kurang lebih seperti ini. Bentuknya.
Terus saya pikir, wah ini kayaknya boleh juga nih.
Bakal apa sih, Wi?
Nanya lagi buat Ini ya.
Sampai akhirnya jadi rutin.
Untuk memanfaatkan rintangan dan skatepark ukuran mini tersebut,
Erwin memanfaatkan sisa tripleks yang tidak terpakai.
Kreativitasnya ini membuat pemilik bengkel yang menjadi mitra bisnisnya.
Heran sekaligus bangga.
Jadi kita kalau tahu begitu ya kita bangga.
Jadi dari bahan sisa aja kita bisa istilahnya bisa apa ya?
Menjadikan sesuatu yang lebih kan.
Dari situ kita juga bisa ambil ininya, ilmunya kan.
Dari barang sisa aja bisa jadi bagus.
Apalagi barang yang bagus bisa semakin bagus kayak gitu.
Ada beberapa vendor dia bilang, "Bang, saya mau bikin ini dong."
Karena memang mereka nggak tahu kan. Ini ada sisa batu nisan bukan? Biasanya batu nisan kan? Sepertinya sih iya harusnya. Setelah keluar dari pekerjaan,
Erwin mulai fokus pada fingerpop. Bermodalkan 2,5 juta rupiah, ia menciptakan.
Set arena permainan fingerboard dan memamerkannya.
Sejumlah event dan promosi saat pesanan.
Datang, Erwin harus memberanikan diri.
Bernegosiasi dengan sejumlah vendor.
Memang agak berat juga untuk modal kan.
Standar pebisnis itu modal.
Berat di modal. Tapi sebenarnya.
Kalau memang kita niatin, kita berani.
Ya udah, akhirnya saya bayar mundur.
Ke beberapa vendor dan mereka. Oh.
Percaya, ya udah nggak apa-apa bawa aja.
Oke, pada saat itu apa
Yang diciptakan dan.
Dari barang-barang yang diciptakan itu.
Menjadi modal berapa?
Banyak lagi untuk step berikutnya?
Itu lagi tuh kita sebutnya.
Seperti ini. Kalau di
China atau di luar-luar negeri itu?
Bench atau bangku itu. Ini termasuk ya?
Ya, ini termasuk standar. Ini termasuk ya.
Untuk main skate itu ya memang harus granit.
Ada beberapa vendor.
Bakal apa di
Gitu. Karena memang nggak.
Mereka nggak tahu kan.
Ini ada sisa batu nisan bukan ya?
Biasanya tulisan kan.
Sepertinya sih iya harusnya. Oh, iya.
Mereka juga nggak tahu.
Saya sebutin jelas detail apa.
Itu bakal apaan sih, dia bilang gitu.
Sampai akhirnya saya bawa desain.
Terus saya bilang, "Bang, ada bahan sisa gak?" Saya
Karena memang nggak besar size-nya.
Perlunya berapa, dia bilang gitu.
Dibolehin sampai akhirnya ya udah bang.
Saya bikin banyak gitu.
Ya udah bikin.
Dari situlah mungkin kepercayaan.
Terus memang masih agak muda juga kan di bawah.
Bocah lah istilahnya.
Ya udah.
Untuk menarik minat konsumen,
Erwin memiliki strategi khusus dalam membuat desain.
Erwin menyesuaikannya dengan momen atau hari besar tertentu.
Strategi ini cukup berhasil menarik minat konsumen.
papan bernuansa halloween ini misalnya
Bernuansa Halloween ini misalnya.
Desain ini ia keluarkan menjelang perayaan Halloween.
desain ini ia keluarkan menjelang perayaan halloween

Ternyata papan desain ini mendapatkan apresiasi dari konsumen.
ternyata papan desain ini mendapatkan apresiasi dari konsumen
Sejauh ini desain yang bisa dikatakan primadona.
Gitu ya bagi customer.
Yang seperti apa tuh desain-desain seperti
Kalau sesuai namanya sih finger pop tuh.

Tapi nggak yang terlalu berat gitu-gitu.
Ini ada satu desain yang cukup simple sih.
Tapi nggak tahu kenapa.

Ah, ya itu lebih diminati aja.
Oh, dan repeat ordernya.
Repeat order lah lebih banyak. Oke.
Mungkin karena lebih nggak terlalu berat.
Terus lebih jelas detail.
Kadang ada beberapa orang yang pengen liatin figure popnya.
Ada juga yang nggak mau ada logonya.
Bagaimana untuk memperbesar pasarnya?
Sehingga mungkin orderan akan terus berdatangan.
Kalau sosial media itu udah pasti paling.

Terus kita ada rider lah istilahnya.
Endorsement lah.
Yang kita support di beberapa daerah gitu.
Mereka yang menggunakan produk kita.
Dengan secara profesional.
Atau yang nggak kenal skate.
Atau fingerboard, mereka mencontohkan.
Ini loh mainnya, ini loh caranya.
Dan mereka show dan wah, ini layak nih untuk dilihat.

Orang awam itu tertarik.
dari dua ribu sepuluh hingga dua ribu lima belas
Memproduksi rintangan dan juga fingerboard.

baru pada dua ribu enam belas
Erwin memproduksi papan skate.
Itu pada saat itu momennya apa yang membuat Anda
Akhirnya juga memproduksi papan skate seperti ini.
Itu untuk lebih.
Ngangkat karakter dari image brand atau.
Si finger pop itu sendiri.
Buat fokus di skate.
Memang saat itu memang.
Banyak pertanyaan dengan nama.
Gue nama itu, tapi gue fokus di skate.
Dengan menggunakan rider.
Rider itu kayak endorsement.
Tapi yang benar-benar kita create.
Menjadi seorang profesional nantinya.
Oh, jadi di endorse.
Material kayu maple tidak tersedia.
Di Indonesia. Akibatnya, Erwin.
Terpaksa membuat skateboardnya di.
Tiongkok. Ia menggunakan jasa forwarder.
Sebagai cara berpromosi,
Erwin meminta sejumlah atlet skateboard
Untuk memakai papan skate buatannya.
Para pengguna papan skate keluaran
Finger pop pun bermunculan.
Cukup bagus ya buat pasaran.
Dalam negeri itu udah cukup bagus.
Di Indonesia juga udah cukup besar.
Jadi kebutuhannya juga cukup banyak.
Beberapa brand lokal.
Seperti finger pop dan yang lainnya.
Itu cukup membantu sih.
Dengan kualitas yang cukup bagus.
Kalau untuk saat ini sih.
Brand Fingerpop salah satu.
Sanggup bersaing di Indonesia ya.
Dari brand lokal lainnya.
Mungkin bisa dihitung untuk.
Brand baru yang baru ngeluarin.
Dia mampu bersaing.
Mencapai 800-an juta rupiah.
Namun, Erwin masih butuh.
Waktu panjang untuk membuat.
Brand skateboard Fingerpop lebih dikenal luas.
Pasalnya, saat ini.
Mayoritas omset Fingerpop masih berasal
Dari penjualan fingerboard dan rintangan.
Fokus sama satu hal aja sih.
Lakukan atau suka gitu kan. Dan.
Untuk penggunaan normal digunakan sebagai
Ini sebenarnya buat finishing furniture.
Pelapisan akhir.
Jadi karena motif maple sendiri itu agak eksklusif lah seratnya.
Dibanding kayak triplek atau sejenisnya.
Untuk memastikan rintangan sudah cukup sesuai dengan kriteria yang dibutuhkan,
Erwin melakukan pengecekan terakhir sebelum barang tersebut diberi desain grafis dan dijual.
Karena desainnya yang rumit dan detail, Erwin tidak menggunakan cat semprot.
Kita ada bahannya sendiri seperti ini bentuknya.
Nah, nanti akan setelah di print tuh dipotong per kecil dan akan dipres di sini.
Itu nggak akan, kalau kena air nggak masalah? Nggak.
Dan jangankan kena air, skateboard atau fingerboard sendiri kan mainnya tuh karena gesekan kan.
Kayak dia ke rel atau besi gitu digesek.
Atau di granit yang kemarin itu di grind atau di slide. Oh iya, benar-benar. Di grind. Ah. Nah,
Ke depannya, harapan ke depannya untuk Fingerpop itu apa?
Harapan saya sih lebih apa ya, memperluas market lah ya.
Misalnya kita bisa ekspor nih ke beberapa negara dengan kuantiti yang besar.
Karena pesaing sendiri di Indonesia cukup sepi lah bisa dibilang.
Jadi kita bisa menguasai.
Tapi kalau mau diakuin itu kita harus kayak keluar gitu.
Kan, untuk naikin image brand gitu.
Terus salah satunya tuh punya rider dari luar.
Oh, dari luar ya?
Selama hampir 6 tahun berbisnis,
Lulusan D3 dari kampus Interstudy ini masih mengelola sendiri perusahaannya.
Hampir seluruh proses dari ide, desain, dan penjualan ia lakukan sendirian.
Termasuk menitipkan dagangannya di sejumlah skate shop.
Sejauh ini, ada belasan skate shop yang melakukan kerjasama konsinyasi dengan Fingerpop.
Rata-rata berada di kota-kota besar.
Seharusnya dia harus lebih step lagi, next step lagi biar bisa punya yang complete set gitu.
Bisa bersaing sama brand-brand luar.
Kalau dia masuk nih, kayak banyaklah brand-brand luar masuk complete set itu.
Kita redup penjualan, mereka bisa membantai kita semua gitu.
Karena dia berani harga yang di bawah itu.
Orang tua menjadi sosok penyemangat Erwin.
mereka ibarat energi pasangnya gitu ya

Saat ia memutuskan berhenti dari pekerjaan di dunia advertising dan fokus.
Di dunia skateboard, orang tuanya tidak menghalangi.
Orang tua dulu mungkin taunya orang kerja tuh pergi pagi pulang sore, pergi pagi pulang sore.
Tapi keadaan itu kan berubah.
Dengan adanya kayak hobi atau industri-industri lain yang tanpa harus dilakukan.
Dengan pagi dan sore selesai.
Saya mulainya itu ketika.
Pergi skate, tapi dengan jangka waktu yang lama kayak seminggu, sebulan.
Tour di beberapa kota.
Di balik itu sendiri saya punya sesuatu.
Misi atau saya membawa nama Fingerpop.
Dan orang tua saya akhirnya tahu saya itu ternyata, oh kamu punya bisnis ya.
Dan kamu tuh bisa menghasilkan sesuatu dari bisnis kamu itu.
Ami, Ibu Erwin merupakan sosok yang mengiringi jatuh bangun usaha anak kesayangannya.
Bagi Ami, hobi skateboard anaknya bukan suatu hal yang mengganggu.
Selama dilakukan dalam kerangka yang positif dan tidak merugikan orang lain di sekitarnya.
Ya buat saya sih alhamdulillah ya punya anak kayak Erwin itu.
Dia berdikari sendiri, mau apa-apa beli sendiri gitu.
Segala pun beli sendiri, mau kuliah pun duit sendiri gitu.
Bantu doa gitu aja.
Usaha saya cuma begitu kan.
Dia usaha sendiri.
Memulai usaha di usia belum genap 25 tahun.
Erwin bekerja keras membangun bisnisnya.
Seluruh sisi bisnis ia pelajari sendiri.
Dengan cara langsung terjun dan belajar dari guru terbaik.
Baik, Ade Erwin.
Dengan perkembangan sekarang ini.
Anda melangkah juga di usia yang muda.
Apa sih tipsnya dari seorang Ade Erwin?
Mungkin untuk anak-anak muda lain di luar sana yang menyaksikan Bisnis Anak Muda.
Supaya mereka juga ketika ingin memulai bisnis nggak ragu gitu.
Dan akhirnya juga ya bisa.
Mandiri dan mungkin bergerak di awal sendiri.
Dan akhirnya juga bisa berkembang lebih baik lagi usahanya.
Tipsnya sih kayak fokus sama satu hal aja sih sebenarnya.
Apa pun yang kamu lakukan atau suka gitu kan.
Dan peluang itu mungkin akan datang dengan sendirinya gitu.
Kayak siapa yang tahu gitu.
Gue main fingerboard atau main skateboard.
Terus tiba-tiba menjadi sesuatu yang.
Buat diri saya sendiri tuh, wah ini cukup besar impact-nya.
Karena dengan latar belakang keluarga saya sendiri itu.
Nggak ada background seperti atlet atau seniman atau apa pun itu.
jadi gue lebih suka buat anak anak muda
jadi aku menurutku
kita harus bisa memperbaiki
untuk membuat anak anak muda
untuk membuat anak anak muda